Diamankan diperiksa sebagai saksi. Sementara 6 karyawan tempat hiburan malam ini ditetapkan sebagai tersangka.
Dan terancam hukuman penjara di atas 5 tahun. Eko Budi, Tangerang Selatan.